Bulan Ramadan merupakan saat menangguk keuntungan bagi para pedagang di Bazar Takjil Bendungan Hilir, Jakarta Pusat.
Dalam sehari mereka mampu meraup keuntungan hingga 5 juta rupiah satu hari.
Meski demikian, dari tahun ke tahun jumlah lapak pedagang semakin menyusut lantaran terbatasnya lahan.
Beginilah suasana Bazar Takjil yang berlokasi di kawasan Bendungan Hilir, Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Selama bulan Ramadan, jalan ini dipenuhi pedagang yang menjajakan aneka penganan untuk berbuka puasa.
Meski jenis makanan yang dijual dari tahun ke tahun sama saja, pembeli tetap berdatangan.
Dengan modal 3 juta rupiah untuk menyewa satu lapak selama satu bulan, para pedagang ini bisa meraup keuntungan hingga 5 juta rupiah per hari.
Ada kantinnya sih. Oh, ada kantinnya. Biasanya di kantin. Bebas, karena kan ini dari pertama kali ada. Oh, gitu. Jadinya dapatnya dua. Teknologisnya 19.
FPB, Forum Peduli Benhil.
Tetapi meskipun keuntungannya menggiurkan, dari tahun ke tahun jumlah lapak pedagang terus berkurang.
Tahun lalu terdapat sekitar 100 lapak, padahal tahun sebelumnya ada 200 lapak.
Tahun ini, lapak pedagang kembali dipangkas, hanya tersisa 65 lapak.
Hal ini disebabkan lahan yang semakin terbatas karena proyek pembangunan PD Pasar Jaya.
Galih Putra, Jakarta.